Kami awali dari informasi yang beredar viral, mantan terpidana terorisme Abu Bakar Ba'asyir.
Terekam kamera mengakui Pancasila sebagai dasar negara Indonesia.
Pendiri Pondok Pesantren Al-Mu'min Ngruki Sukoharjo ini mengubah pandangannya.
Bahwa Pancasila bukan ideologi syirik.
Dalam video yang beredar itu, Ba'asyir menyebut dasar dari Pancasila adalah tauhid atau ketuhanan.
Seperti yang tertuang dalam sila pertama.
Sebelumnya tahun 2019, mantan pemimpin Jamaah Islamiyah itu menolak menandatangani.
Nota kesepakatan setia pada Pancasila sebagai syarat pembebasan dirinya.
Abu Bakar Ba'asyir menjadi perbincangan dunia sebagai dalang Bom Bali 2002.
Dan didakwa membiayai pelatihan terorisme di Aceh.
Ia divonis 15 tahun penjara dan bebas 8 Januari 2000.
Itu mengapa diskusi ulama? Karena dasarnya tauhid ketuhanan Yang Maha Esa. Ini pun pengertian saya terakhir.
ini pun pengertian saya
Mau kita mana ke Kuching.
Saya begitu dulu.
Tapi sudah saya pelajari selanjutnya.
Ulama menyetujui dasar negara, syirik itu nggak mungkin.
Karena ulama itu mesti niatnya ikhlas.